Terima kasih Anda masih bersama kami, pemirsa. Kuasa Hukum Wakil Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Ricky Sitohang.
Membantah kliennya meminta dua asisten pribadi menjadi komisaris di PT Citra Lampia Mandiri.
Hal itu sampaikannya untuk menanggapi pernyataan Ketua Indonesia Police Watch.
Saat melaporkan dugaan gratifikasi Wamenkumham ke KPK beberapa waktu lalu.
Ricky pada Selasa malam atau Selasa mengklaim Direktur PT Citra Lampia Mandiri justru yang meminta dan juga memaksa Edi Hirej.
Untuk bergabung dan menjadi komisaris di perusahaannya.
Edi Hirej pun menolak permintaan menjadi komisaris karena merupakan seorang pejabat negara.
Wamenkumham hanya merekomendasikan Yosi Andika Mulyadi merupakan seorang pengacara untuk menjadi komisaris di perusahaan itu.
Terlebih Yosi merupakan kuasa hukum PT.
Sebelumnya Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso melaporkan Wamenkumham ke KPK pada 14 Maret silam.
Terkait penerimaan uang sekitar 7 miliar rupiah yang diduga diterima orang dekat Edi Hirej.
Di mana bulan April yang dikatakan oleh IPW tersebut sangat jauh dari kenyataan.
Kemudian di sebelah kanan saya Pak Yosi, ini bukan asisten pribadi, ini lawyers. IPW yang menyatakan.
Bahwa profesor meminta untuk asisten pribadinya jadi komisaris, tidak sama sekali.
Justru Helmut yang minta profesor menjadi komisaris, tetapi ditolak mentah-mentah oleh profesor.
Diminta istri dan anaknya juga ditolak oleh beliau.